Buah anggur dihargai Rp100.000 per kilogram.
Dan ini menjadi sangat penting buat kami juga.
Karena kita udah tahu patternnya, udah tahu kebutuhannya.
Kita tidak memproduksi dalam jumlah yang memadai.
Partai itu kan memutuskan.
Kelebihan tipe CR400AF ini adalah memiliki ukuran lebih besar dengan masa penggunaan selama 30 tahun.
Ternyata lu dari SD bener.
Maka overcrowding di tahun 2025 itu akan mencapai 311.534 hunian di lapas dan rutan.
Ketika ini terjadi, Mbak Lisa tadi ngomongin sebenarnya masih banyak dan seterusnya ya.
Ditempatkan di beberapa desa atau di beberapa kecamatan.
Jabatan saya sekarang jadi.
Menurunnya kemampuan beli masyarakat, faktor cuaca.
Ya kalau dilihat dari perolehan. Iya, perolehan.
Menyiapkan diri untuk melakukan apa namanya semacam uji kompetensi, Mbak.
Bisa dikatakan bahwa COVID-19 sudah dianggap seperti penyakit lainnya begitu ya, Bu Nadia.
Jam kerja tak lagi panjang, pengajuan izin tak masuk kerja dan libur tak harus ditunda.
Kepada mereka yang menang dan ditetapkan resmi.
Jadi ada jaminan bagi si umat beragama ini untuk bisa menjalankan ibadahnya.
Untuk dapat masuk sebagai peserta KIP Kuliah,
30 ya otomatis terbakar gitu loh.
Dan produktif bersama Mas Emil.
Ya itu nggak sampai 5 sampai 10 menit sudah jadi.
Kalau orang beli saham, pertanyaannya,
Itu jangan hanya melalui selebaran pamflet.
Jadi selalu memang ada korelasi.
Tapi biasanya kalau yang emang masuk Ubaya gitu proyeksinya emang masuk ke CLS gitu ya kak ya?
2, kelas 3.
Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati.
More reliable and consistent.
Pendengar, telah ada sejak awal mula bahasa menurut Dr. Darren Coppin, seorang ilmuwan perilaku yang berbasis di Sydney. Namun,
Ya, kalau dia udah merintis sedemikian rupa, berharap karirnya itu cemerlang ke depan.
Spesifikasinya sih biasanya pakai pandan lengis.
Salah satunya adalah mau punya anak atau tidak. Dan ini perkembangannya dari lebih dari 400 tahun itu naik turun.

Dari segi harkat martabat tentu perlu kita.
Nggak ada jalur.
Untuk yang akan dipasarkan, dipilih stik sukun yang ukurannya sama.
Tetapi hari ini sudah diolah menjadi tepung, yang tepungnya bisa digunakan untuk menjadi bahan pengganti terigu ya.
Di daerah kota besar tuh nggak selalu stand ya.
waduh saya panjang jalan masuk di kapal itu
Ini biasa-biasa saja. Ini bukan turbulensi yang layak untuk dikhawatirkan lah kira-kira begitu.
Disuruh kerja untuk infrastruktur.
Dia sudah bisa copot sih kulitnya, artinya sudah bisa dikuliti.
Kalau perspektif dasarnya eksklusif,
Bichon saya suka dari 15 tahun yang lalu.
Apa surat teknis, surat dinas, surat.
Nuansa outletnya pun sudah ala Korea ya.
Agus, ini kita bicara mengenai strategi marketing.
Semua inovasi yang diberikan oleh pemerintah.
Apalagi horor itu kan feeling-feelingnya itu semua primal gitu kan.
Itu masih ada, bahkan masih ada aroma polarisasi sisa-sisa dari Pilkada 2017 gitu loh.
Dan mereka harus bisa naik sepeda roda dua, basicnya seperti itu.
Yaitu ketika anak-anak yang sudah kecanduan ini yang sulit untuk masuk ke fase normal lagi.
Apa benar-benar menjadi bonus? Ini juga sekarang jadi pertanyaan kan.
Start looking at, all right, so how can we address the issues that
Dan mereka tidak bisa kembali ke Gaza Utara untuk menjenguk atau untuk melihat rumah sakit.
Karena pasti akan ada denda bagi perorangan sebesar 100.000.
Oh, kalah sama apa emang maksudnya sama yang masuk final kan Seman ya?
Gue sempet di Surabaya juga, sebulan lebih di Surabaya. Habis itu sebelum Lebaran gue balik ke Jember.
Telah tergerus akibat intervensi kekuasaan yang tidak seharusnya terjadi.
Jadi tergantung kemauan dari klien kita.
Tapi penerimaan bahwa ada mazhab yang berbeda dengan cara pandang yang berbeda, dan karena itu nanti mungkin fatwanya juga berbeda gitu.
Karena itu karbonnya itu nomor 2 dari padi, akhirnya kita bikin makanan yang untuk menggantikan terigu.
Si Jeca udah bentar lagi mau nikah kan dia.
Dengan adanya perbatasan itu tidak selalu berdampak kepada polusi udara.
Hai teman-temanku ubur-ubur.
Layaknya anak-anak di tempat tinggal mereka.
Yang merupakan hal baru.
Itu tradisi ya yang di negara-negara Eropa.
Kalau dulu kan istilahnya trayek ke sana hanya mobil satu mobil.
Meski demikian, deru suara motornya masih mencerminkan semangatnya yang pantang kendor. Raff Raff.
Dalam Panca Mahabhuta disebutkan ada 5 unsur elemen yang membentuk makhluk hidup di alam semesta.
Dia hanya 2 tahun, itu pun.
Jadi atlet kita akan masuk ke sana.
Jadi sebelum melakukan akad atau ya.
Ada yang memang harus dilakukan inovasi dan perubahan.
Kemudian dengan kontestasi Pilpres kan bisa terbaca.
Ibu Lia Gardania Partakusuma. Selamat malam Pak Kadir dan juga Bu Lia.
Jangan dibilang nggak punya utang budi Pak Prabowo.
Nggak keluar. Tapi kira-kira seperti apa Bang Dasko ini?
Hingga seminggu jelang Lebaran.
Tanaman singkong garapan Kementerian Pertahanan di Kabupaten Gunung Mas, Kalimantan Tengah pada Kamis 10 November kemarin.
Ada yang kalau waktu saya dulu saya pikir ya perasaan saya sendiri, ternyata banyak temannya juga.
Aktivitas masih tetap bisa dilakukan.
Berarti sempet ikut Libama gitu gak sih, Kak?
Ada karbohidrat, ada protein.
Hal ini dikatakan kliang atau ketua adat setempat.
Yang juga dikenal dengan sebutan paus kepala kotak ini.
Imunisasi program atau imunisasi rutin nasional.
Sedikitnya tiga kewajiban perlu dilakukan pelaku usaha di tiga wilayah itu.
Lalu tahun 2022 kalau saya tidak salah Natalan di Serang yang rame karena nggak.
PSI menang, pasti menang.
Berbuntut dikeluarkannya sanksi penutupan puluhan gerai McDonald's karena kerumunan yang terjadi dinilai melanggar protokol kesehatan.
Nah, kalau dia pinjamnya ke pinjol yang ilegal.
Yakni masyarakat lanjut usia, masyarakat dengan komorbid, tenaga kesehatan, serta ibu hamil.
Fermentasi garam dilakukan di sisi lain dari pabrik pembuatan tauco.
Kemudian membawa jalan anak perempuan.

Dan semoga kesenian tari Bali tetap ajeg di nasional maupun di internasional.
Berdasarkan apa yang saya tahu sampai saat ini dan informasi tadi itu.
Yang bisa menimbulkan akibat fatal kepada warga binaan.
Enak, Pak? Iya, enak. Oh. Pakai cabai.
Langkah ini memastikan bahwa informasi yang akuratlah yang dibagikan kepada publik.
Supaya menjaga anak anaknya tidak berselancar di tempat tempat yang tidak semestinya.
Ini kemudian membuat tim evakuator sedikit kewalahan untuk mengatur lalu lintas karena begitu ada panggilan lewat radio.
Dari tahun ke tahun ternyata jumlah korban kasus kekerasan terhadap anak Indonesia itu semakin meningkat.
Seandainya terjadi KIPI dan sifatnya darurat.
Rahasia. Sebaliknya, informasi yang salah mencakup spektrum informasi palsu atau menyesatkan yang lebih luas lagi.
Mungkin ini penting juga di seluruh lapas.
Yang pertengahan tahun 2011 yang lalu kita bikin tamasya trotoar kita di kawasan Kota Tua pertama sekali.
Sedangkan Provinsi Papua Pegunungan meliputi Kabupaten Jayawijaya, Pegunungan Bintang, Yahukimo, Tolikara, Mamberamo Tengah, Yalimo, Lanny Jaya, dan Kabupaten Nduga.
Pendengar, salah satu contoh teknologi dan budaya First Nations yang paling kompleks dan canggih ditunjukkan melalui tenunan.
Mimbar yang berada di Masjid Hidayatullah merupakan salah satu peninggalan yang masih terjaga keasliannya.
Yang kedua adalah kerawanan pangan dan gizi.
Mendukung sebetulnya untuk melakukan reformasi.
Bumbu dasar, bawang putih.
Meski begitu, rambut memutih di usia muda juga bisa terjadi.
Sama si Kezia tuh.
Tapi nggak efektif ya Sen ya kayaknya ya Sen.
Dan kotanya juga nggak terlalu spesifik kita jelasin nih Jakarta atau di mana.
Kasian sih, lebih kasihan ke abang angkotnya gitu. Jadi.
Bagaimana suara untuk parlemen itu akan dijalankan.
Mengenai gelombang kedua vaksinasi di Jawa Tengah.
Di lapangan sejak pagi hari tadi memang kami melihat ada penurunan volume penumpang yang cukup signifikan.
Tapi kembali ke rapor itu sendiri.
Berjarak sekitar 250 km dari pusat kota Bandar Lampung,
Sempet tryout juga ya kayak waktu itu kan?
Kadang-kadang cuma ngambil margin 100 perak, 500 perak.
Nah, ini jaminan ketersediaannya juga seperti apa?
Jadi beberapa waktu yang lalu memang Pak Sandi itu sudah menyatakan ingin berkiprah di tempat lain.
Pokoknya paling pertama tuh yang Under Armour udah. Kalau.
Dan ini menjadi bagian daripada imunisasi.
Ada pun yang di rumah sakit misalnya bahwa itu diperlukan secepatnya di rumah sakit.
Pusat bisnis, dan juga bahkan gedung-gedung pemerintahan.
Maka praktek yang terjadi kemarin akan dianggap sebagai kenormalan.
Ya, terima kasih Mas Yuda. Jadi kalau kita lihat memang lebih ke faktor harga ya.
DNA oposisinya itu belum kelihatan.
Tentang letak pusat pemungutan suara di negara bagian dan teritori.
Tapi bagaimana semua hak dari masyarakat.
Hari ini salam sehat selalu pokoknya, nanti kita nantikan ya, mungkin bisa ngundang Ayu langsung ke kedai kopinya ya.
You walk in and you energetically.
Isinya ada ikan bakar, ikan tepung, kemudian ikan kuah nih yang seger banget.
Dalam membangun masa depan bangsa yang lebih adil dan sejahtera.
Ini pentingnya kalau kita jalan kaki di luar.
Itu bagi saya pelanggaran etik yang luar biasa.
Rata-rata mereka antusias, bahkan karena hari ini hari pertama rame banget begitu.
Dengan anak-anak yang secara sosial.
Labuan Cermin ini berada di Kecamatan Biduk-Biduk, Kabupaten Berau.
Kami juga mempertimbangkan dari berbagai hal.
Ia sukses menjadi peternak kadal gurun jenis naga berjanggut atau biasa disebut beard dragon.
Dan pada hari itu saya mengirimkan SMS panjang.
Kalau dari informasi relawan Mercy yang ada di sana, apa saja yang paling darurat yang dibutuhkan?
Karena aku nggak ngerti nasi uduk gitu loh, aku bukan chef. Aku kopi, aku barista gitu.
Dr. Coppin menjelaskan berikut ini.
Beberapa rumah sakit kami berani angkat tangan.
Mau belanja groceries online, banyak yang nggak ada bahannya, ya udah jadi catering aja selama
Nah, kalau kita tepuk kayak gini kan nggak kemakan dia si kulitnya.
Jadi kami melihatnya di creative industry.
Sehingga buffernya ini juga harus mencukupi.
Iya, kayaknya sih yang paling pertama.
Jadi ada banyak data yang kita sudah.
Dilaksanakan kegiatan doa bersama yang dilakukan oleh beberapa orang.
Pemuda kelahiran 22 Maret 1996 ini tak pernah absen ikut perang pandan sejak duduk di bangku kelas 3 sekolah dasar.
Ini kalau bisa pakai safety gitu ya.
Itu yang saya tahu hari ini.
Masih bisa, masih bisa. 18. Oh, 22.
Gitu, Ran. Berarti nggak takut dengan klaim-klaim.
Ngomong bapak lu sama mamah lu di Bandung, KTP-nya berarti pas ngelahirin lu di Bali atau gimana tuh?
Sebagai pilar tertinggi demokrasi kita atau rule of law.
Jadi waktu ada audisi, semua audisi yang berhubungan sama performance itu saya ikutin.
Sementara hitung cepat LSI menyebut suara PSI ada di angka 1,99%.
Kalau lu mau masuk ke tim sih ya itu mas selera pelatih.
Teman-teman produser yang lain adalah apakah mungkin nggak sih karakternya Tatiana ini bisa eksis di universe karakter-karakter yang ada di Sebelum Iblis Menjemput.
Dulu main bagaimana tuh? Lu main tuh.
Dengan kearifan lokal, mereka terus bertahan di tengah gempuran makanan kekinian.
Sehingga ada wacana yang timbul untuk menambah nomenklatur kementerian.
Berapa ya? Enggak, lumayan sih kita.
Anak kita kan nggak bisa 24 jam ngurusin kita juga nanti kalau udah besar.
Partai-partai pengusung sudah.
Karena klausula baku dibikin secara sepihak.
Ini ototnya nempel sama yang di sini.
Dan juga selain itu juga dapat saya informasikan bahwa sampai saat ini.
5 tahun terakhir, aroma.
Menjalankan The Good Life Project untuk mendidik para pria, wanita, dan juga generasi muda Afrika di Adelaide.
2012. Kemudian Sudah cukup lama sebenarnya.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Today pada pagi hari ini. Selamat pagi, Pak David.
Jadi ya itu optimisme itu terbangun.
Olah menjadi kursi dan juga jadi meja.
Kalau kita bicara kedelai, produksinya sekitar 350 ribu ton.
Kasus Tolikara itu kelompok gereja waktu itu.
Nah, Pak, ada bocoran, ada.
Jadi jangan duduk lebih dari 2 jam gitu.
Kalau misalnya mereka yang sudah merintis dosen gitu.
Sama seperti saya membina keluarga saya, membina anak saya.
Kalau dulu pernah dengar ya, cabai dibuang, harganya di bawah 5.000.
Dan simbol bakti dan syukur kepada Dewa Indra.
Berarti sensornya semacam rusak gitu.
Bersama dengan Wakil Ketua Komisi 2 DPR ada Saan Mustopa dan juga Komisioner KPU Idham Holik.
Sekitar 300 peserta berpartisipasi.
Pastikan juga ya, selalu menjaga protokol kesehatan saat menerima pesanan layanan antar.
Tapi memang kita tahu bahwa konsep ini beberapa tahun belakangan, ya di Indonesia mulai lah ya, tapi ini kan awalnya dari luar dulu.
Karena apa? Ya kalau dibandingin sama cowok aja udah jauh.
Maksudnya teh udah tua tapi kan maksudnya teh pengen punya foto-foto yang bagus juga gitu.
Tetapi perbedaannya itu yang satu agak padat.
Ah, bisa diatur nih, peluang nggak nih buat kalian-kalian?
Tapi ECPAT sendiri apa yang dilakukan untuk penyuluhan terhadap pencegahan ini?
Jadi untuk memastikan tamu itu bisa main dengan aman dan nyaman.
Hingga kini, Sansan sudah mengimpor bishon hingga ke mancanegara, mulai dari Malaysia, Singapura, hingga Jepang.
Mereka kan dari rumah sakit mereka melakukan evakuasi ke daerah Khan Yunis, Pak ya, gitu, ke Gaza, Gaza Selatan ya.
Sen, tapi gue baca juga katanya mama.
Karena ekosistemnya ini belum diperbaiki.
Tadi juga Pak Yasona Lawli mengatakan salah satu lapas tertua.
Pengaruhnya tidak terlalu.
Sejumlah gerai makanan yang produknya viral di media sosial mengundang masyarakat untuk partisipasi dan tak ingin ketinggalan.
Sekretaris Dinas Pariwisata Gunung Kidul Hari Sukmono menyebut,
Desa adat berhak membongkar rumahnya karena tanah yang mereka tempati adalah semua milik adat.
Atau membangun keluarga yang lebih kuat dalam kemitraan dengan Relationships Australia New South Wales.
Jadi kita ini lebih banyak dibohongin sebenarnya.
Karena kan aku kan sama fisioterapisnya SM tuh.
Nah, nanti itu gizi nanti kita sepakat lah.
SDM-nya terbatas, orangnya banyak, ya, alat pengamanannya sedikit terbatas.
Gundek gitu kan. Nah ini gundek ini saya nggak tahu. Gundek itu.
Oh, itu bawa nama klub berarti.
Mereview yang penting adalah dalam 2 tahun.
Dan mungkin begini, tes PCR yang metodenya cepat gitu.
Jadi daripada kita coba pakai yang lain.
Ya niatnya baik dalam rangka untuk menata ulang mengait dengan tenaga honorer ini.
Artinya kalau balik lagi ke tadi pertanyaan saya, Pak,
Selama ini support bagus dari segi funding dan mungkin agak cepat saja mengenai.
Namun, satu hal yang sama bahwa baik jendela maupun pintu darurat sudah pasti terkunci secara otomatis saat pesawat mengudara.
Kayak aku baru bener-bener nyadar, oh ternyata talentanya yang Tuhan kasih tuh besar juga ya.
Dan mereka cukup berharap ketika Sandi pindah ke P3.
Sementara itu, peneliti CSIS Arya Fernandes menyebut perolehan suara memang bisa berubah karena penghitungan masih berlangsung.
Karena kita tahu periode tersebut adalah puncak mobilitas ya, pergerakan di mana masyarakat ya cenderung melakukan liburan pada periode tersebut.
Ya, jadi ada pertandingan bola.
Dan ya, dan itu harus bisa mendapatkan poin dan harus berupaya mati-matian.
Dari luar, halte ini terlihat seperti kapal megah.
Tapi yang jelas kalau kita melihat dari jauh gitu ya.
Tapi ini kalau, tapi nanti saya kembali ke pertanyaan ini.
Digit nomor kartu kredit dan tiga angka CVV di belakang.
Di mana Roberto Mancini aware akan tersebut.
Dan sudah kita sepakati.
Masyarakat Indonesia mayoritas memiliki ciri khas rambut hitam.
Maka artinya itu bertahap.
Nah, lu ngerasain gak sih hal yang sama gitu?
Untuk lansia, disabilitas, tunanetra, pengguna kursi roda.
Ini kesulitan nggak sih waktu nyari cast-castnya selain Tatiana dan juga Reval?
Nah, dokter umum ini juga nggak bisa langsung apa.
Jika pada balapan motocross atau motor trail,
Dan dia tahu persis bahwa tanggung jawab dia itu langsung berhadapan dengan warga negara.
Kami nggak tahu berapa persen porsinya.
Masyarakat dan keadilan supaya.
Karena di atas 60% pada waktu itu.
Salah satunya adalah menjaga konsentrasi.
Saya membentuk satu fungsi ekonomi kreatif dan digital.
Kita tentunya semuanya juga kita takutkan.
Memang namanya mencari uang untuk anak gitu, Kak.
Pada waktu di Namibia itu juga kan ada tekanan sebetulnya.
Jika sudah tergigit ular berbisa, hindari terlalu banyak bergerak karena dapat mempercepat proses penyebaran bisa ular ke dalam darah.
Ya, jadi kapan kita pesan dan lain sebagainya.
Dan yang terjadi memang di Lapas 1 Tangerang ini.
Jadi kita tahu dari studi yang dilaksanakan di Chile ya.
Oke, Pak David, mungkin pertama-tama tanggapan dari APMI terkait diizinkannya kembali konser ini, bagaimana Pak?
Saya harusnya menjaga merawat bumi juga nih.
Namun memang di sekitar posko penyekatan arus balik Idul Fitri 2021 di kilometer 34 tepatnya.
Dan juga kepolisian ya, terutama sebagai aparat penegak hukum.
Terkait dengan peningkatan kualitas dari SDM-nya.
Nah, kebinekaan itu juga dirasakan di tiap negara, dalam hal ini termasuk Great Britain, Britania Raya.
Baik, baik. Terima kasih banyak. Dan ini wawancara kita dan demikian wawancara. Terima kasih sudah hadir bersama dengan Newsroom pada sore hari ini di hari ketiga Lebaran.
Untuk motor trail, jalur yang dilalui cukup beragam.
Terus intinya adalah lingkungannya yang kayak gini, makanya mungkin mereka khawatir.
Di Kampung Gelonggong, ribuan pohon bambu dapat tumbuh subur karena ditanam di tepi Sungai Ciliwung.
Kerupuk yang telah diungkep mudah mekar saat digoreng.
Bila mengacu pada sistem informasi ketersediaan dan perkembangan harga bahan pokok di Jawa Timur.
Lewat lagu-lagu karena kita ngelihat bahwasanya setiap orang kan punya titik sentuh yang berbeda-beda.
Benar-benar memanjakan lidah dan perut.
Dalam forum bersama-sama para ketua umum.
Jadi bukan hampir lagi, wajib untuk masyarakat kita.
Setiawan menyebut, setiap libur panjang terjadi penambahan peserta yang mengikuti latihan megambel.
Untuk secara mandiri berkomunikasi dengan penggilingan-penggilingan yang ada di daerah.
Takarannya 3 liter air dicampur dengan 1 kg bawang putih halus.
Bukan merupakan aliran lahar yang sebenarnya sudah dibuat oleh pemerintah berupa sungai kecil.
Pak Jokowi akan terus membayang-bayangi.
Tetap menyatakan bahwa ini sesuatu yang menurut mereka.
Dari varietas Bintana asal Deli Serdang, varietas Sekot atau Kelabu asal Langkat,
Dia nomor urut 1, runner up ataupun tiga besar dalam pileknya itu.
Kejar-kejaran dengan kasus gereja di
Saluran napas yang terganggu, fungsi saluran napasnya juga, fungsi parunya juga akan terganggu, risiko asma meningkat, dan nanti itu jadi PR.
Ada insight yang menarik terkait dengan industri bisnis properti saat ini.
Ya, terima kasih, Pak.
Asing saja, tetapi juga warga lokal.
Arak-arakan itu. Itu kan juga.
Mancini juga menyebut mereka layak untuk bermain di Liga Italia.
Dalam sudut kota kali ini kita akan mengulik kawasan Kuningan Tempo Dulu.
Saya rasa dia bisa menjadi bagian dari penguat pikiran-pikiran Gus Dur.
Maksudnya ya mungkin ya itu tadi yang Mbak Devi bilang.
Dilanjutkan pada Juni 2018, Muhammad Samanhudi Anwar, Wali Kota Blitar, menjadi tersangka suap pembangunan sekolah lanjutan pertama dengan vonis 5 tahun penjara.
Sebelumnya pemenuhan kebutuhan 3 trainset KRL ini bakal dilakukan oleh Jepang.
Kalkun, telur, mentega, gula pasir lalu diolah menjadi satu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Penghitungan suara real oleh KPU memang masih berlangsung.
Isu ini atau bahkan dulu mungkin mendukung.
Parah nih. Momen ini.
PSI menang, pasti menang.
Pakai paku-paku buat ini, jadi saya udah langsung pajang aja nih. Kalau di komputer. Oke.
Yang menjadi penyebar agama Islam.
Proyek tentang 1.000 startup dan ngedorong perkembangan startup.
Kalau dia kan sama, cuma 1-2 doang.
Walau memiliki penikmatnya sendiri, mengkonsumsi jengkol ternyata bisa menyebabkan keracunan.
Terus kemudian di lutut, kemudian di panggul, dan kemudian di tulang belakang.
Some sort of loss of identity in a new
Kadang-kadang mereka jauh lebih canggih ya dalam menggunakan gawai mereka.
Itu juga mungkin masih perlu didiskusikan lebih lanjut.
Yang melambangkan kehadiran dan mengharapkan akan.
Sukun selanjutnya dikupas dan dipotong-potong sebelum direndam kembali.
Kenapa? Karena Pak Presiden itu meminta ini harus cepat ya.
Nah, opportunistic buyer ini cari barang yang memang diskonnya besar.
Karena menurut saya ini lumayan dan sangat parah.
Untuk pelanggengan kekuasaan tanpa pengawasan, rule by law.
Oh, saya ingin menyampaikan khusus untuk keluarga besar atau warga Inggris.
Dia yang sebelumnya memang top.
Namun, hal itu tidak sederhana.
Dengan pola-pola seperti apa.
Misalkan lu gue harus Asian Games dulu nih bela Indonesia, baru gue cabut setelah itu.
Untuk bila misalnya perusahaan-perusahaan tersebut bisa menurunkan harga dalam waktu cepat.
Tapi kadang-kadang dari polusi hyperlokal misalnya bisa ada kebakaran sampah di sebelahnya yang lebih terdampak kepada sensor ini.
Bahwa ya badan kita akan menjadi cepat.
Nah, Mbak Rono, ini kan kita berbicara soal kejadian yang tadi sempat membuat warga panik.
PDI Perjuangan dan Nasdem adalah dua partai.
Yang dulu berhasil diterapkan dan sukses nggak bisa diterapkan lagi saat sekarang ini.
Kalau kita tepuk kayak gini kan nggak kemakan dia si kulitnya. Oke.
Akhirnya kita nyoba ke sini dan ternyata rasanya emang bener enak banget.
Ada yang memang opportunistic buyer.
Sebenarnya kalau over capacity, kemudian juga masalah terobosan terobosan.
Kebijakan pembangunan yang telah menjalankan dan memberikan sejumlah perubahan pada kondisi Gang Venus.
Jadi memang ada sedikit kendala kita adalah pasar sedikit hati-hati.
Padahal ketentuan-ketentuan itu sebenarnya.
Sudah pensiun kan kita boleh lah gitu.
Ini Bung Alfred sendiri pernah nggak ini misalnya cekcok atau dengan pengendara sepeda motor atau mobil?
Meski menjanjikan, ada resiko yang dihadapi.
Minimal 3 kali mengarah ke selatan dan 3 kali ke utara.
Sementara untuk wilayah Jawa Timur juga mencapai target yang cukup luar biasa.
Mengompres luka gigitan dengan es merupakan hal yang keliru.
Berikut ini laporan tentang hal itu yang disusun oleh Ciara Hein untuk SBS News.
Itu lutut kalau cedera itu perlu berapa lama untuk sembuhnya?
Dan akhirnya masuk lewat Dari celah-celah itu bisa masuk. central air-nya Gedung.
Based on these, it's not us. It was their lack of professionalism.
Dan sebagainya. Baru yang ada adalah.
Pupuk yang digunakan pun biasanya menggunakan jenis pupuk khusus yang nutrisinya lebih terkontrol.
Pernah satu-satu sendiri-sendiri gitu? Sejauh ini selalu bertiga. Karena kan kalau ngundang selalu bertiga ya.

Tidak perlu sampai kayak orang yang lomba jalan cepat, tidak perlu sampai seperti itu.
Jadi ketika terjadi perkembangan yang amat pesat ya dalam dunia internet, ternyata bentuk-bentuk kekerasan seksual pada anak di internet juga mengalami beberapa bentuk yang dulu tidak pernah dikenal.
Purchasing power orang-orang juga turun ya.
Dalam sebuah acara kampanye di Tasmania.
Ya bilang misalnya kalau Indonesia gitu ada bonus demografi segala macam. Tapi kalau misalkan si angka itu tadi bertambah, banyak orang yang atau pasangan yang memutuskan untuk child free, ya itu kan.
Syukur bisa nanti masuk ke kabupaten kota.
Setelah itu ada perjalanan laut sekitar 20 menit menuju Kepulauan Derawan.
Dari dulu ya istilahnya.
Meskipun ada juga sebagian wisatawan memang tujuannya bukan untuk seksual.
Khusus yang saya kerjakan untuk ibu itu tingginya kira-kira 20.
Jadi dari sekarang udah mulai di ngomongin gitu. Conditioning Ya.
Komplain ke kami ya.
Untuk penggemar kerupuk, jangan terlalu banyak mengkonsumsinya ya.
Akhirnya yang pelaku jasa keuangan.
Yang diekspor ya.
Selain cuaca ekstrim, BMKG juga memperingatkan potensi banjirop di wilayah pesisir Jakarta.
Sehingga mampu meredam getaran dan bunyi di dalam kereta.
Tadi Pak Dubes sempat menyinggung.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya,
Dengan cnnindonesia.com.
Tetapi bahwa ada titik yang itu harus ditutup dengan cara yang berbeda, itu iya gitu.
Dan Bu Mega kan tidak punya tradisi itu.
Oleh karena itu kemudian diambillah keputusan bahwa COVID-19 itu vaksinasinya menjadi imunisasi rutin.
Nih ngumumin entah cawapres, entah tim pemenangan.
Ya, banyak sekali komentar di media sosial maupun di media-media konvensional internasional.
Tapi anyway itu kan adalah starting point.
Larissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Depok, Jawa Barat.
Saya mengajak Anda ke perajin beduk di Desa Keniten, Kecamatan Kedung Banteng, Banyumas, Jawa Tengah.
Dan properti harganya tidak terlalu melonjak.
Juga kebakarannya itu. Di Sydney hari ini oke sih, hari ini nggak terlalu panas, tapi belakangan kemarin.
Waktu ada undang-undang OJK.
Oke, tapi by the way ngomongin latihan, lu kan kalau PON kan latihan ya, kalau Flying Wheel lu latihan gak sih virtual gitu?
Nah, bagi beberapa negara.
Ketahanan uji ini sudah kita lihat.
Itu maksud saya. Saya akan mulai dulu dengan Bu Alex mungkin. Silakan, Bu Alex.
Itu biasanya ngapain sih?
Kalau ternyata ini ditetapkan kemudian ya.
Mungkin ke Jakarta, di sini ada namanya Maerot, Bu.
Waduh, kalau anak tunggal ya itu susah deh ya kan.
Jadi orang dewasa menghadapi booming ya.
Saya memanjatkan beberapa doa dan permohonan.
Berbagai kecaman mengalir deras. Polisi yang mengusut peristiwa itu menetapkan 4 warga Tangsel sebagai tersangka.
Sudah tertulis di atas kertas, itu harus diimplementasikan sesuai dengan apa yang di atas kertas.
Nah, kalau ini nanti banyak titipan di daerah-daerah ini, mereka menitipkan.
Apakah sudah sesuai dengan target yang diharapkan Pak Ganjar?
Nah, sementara tokoh publik itu kan sudah punya modal itu.
Kita kan cukup banyak tuh membuang vaksin yang sudah kadaluarsa.
Kini rawon Pak Pangat juga membuka cabang di luar pasar.
Nabil menambahkan jika dibangun dengan perencanaan yang tepat dan dirawat dengan baik,
Kenaikan harga ini tidak membebani masyarakat kecil dengan menyediakan minyak murah.
Yang paling ngeri itu yang bagian mana dari perjalanan tadi?
Nggak menyampaikan lagi bahwa keputusan yang sudah diambil dari hasil pertemuan yang lalu kan begitu.
Kalau di kita tadi kan 150 ya, 155 itu kita konsisten 3, 4, 5 tahun terakhir.
Tapi juga tidak diabaikan oleh itu.
Ada beberapa hal yang bisa dilakukan saat berhadapan dengan serangan ular.
Ini kan apa namanya dinas kan, tapi kalau.
Terutama untuk masyarakat Jawa Timur.
Bisa membantu pengendalian emosi yang lebih baik dan berpikir jernih.
Supply of labor remains.

Punya anak tiga dari mulai Akan selalu.
Kemudian di Jumat sendiri ada inflasi zona Eropa yang diperkirakan juga turun ke 4,6 dari 5,7.
Harus benar-benar cepat untuk pengambilan keputusan juga cepat.
Pertama kita campur dulu antara krengsengannya, empal suwirnya.
Ya, di tengah situasi dan kondisi yang kian tidak pasti nih Pak.
Alasannya tidak langsung disampaikan kepada Pak Prabowo begitu?
Tepatnya di area atas di Sumberwuluh.
Apa yang berasal dari api akan kembali ke api.
Dan dibalut dengan kulit lumpia buatan Kang Ernest.
Kemudian menjelang perayaan Nataru gitu kan ya.
Ia seakan tak peduli dengan tajamnya duri pandan.
Terima kasih Pak Gubernur pada waktu itu menelpon memang di Telkom Regional Semarang.
Orang tua di perkotaan biasanya agak hati-hati dalam melihat dengan siapa anaknya pergi, dengan siapa anaknya berkomunikasi.
Termasuk juga memang strategi G2.
Untuk menjaga suku bunga, sementara inflasi juga masih mengkhawatirkan di sana.
Kejadian kemarin tidak membuat Garuda Muda ini down dan bisa kembali bermain dengan maksimal begitu ya.
Oh, bukan, bukan, bukan. Ada. Bukan, bukan William Dharma.
Apa 2 bulan terakhir kalau nggak salah deh.
Tapi mengapa serangan Israel terus berlangsung meskipun ada tekanan dari dunia internasional?
Enggak, memang salah satu marketing strategi yang normal dilakukan oleh para pengembang itu di awal-awal diberikan harga yang menarik.
Tapi sebenarnya kenapa kita akhirnya bikin sendiri?
Oh iya, sebenarnya kalau secara prosedur begitu itu sangat siap sekali pelaksana.
Tapi nggak ada pemanasan terlebih dahulu.
karena mereka akan mengambil uang dua puluh delapan juta dolar yang akan diambil dari australia dalam dekade berikutnya
Saya belum baru rencana besok nanti saya mau serahkan gitu loh.
Dan pihak lain yang dipakai oleh.
Seperti tambahan jintan, cengkeh, bunga lawang, dan kayu manis.
Nah, ini yang kami hadapi selama kurang lebih satu bulan ini.
kalau nggak jadi ketua umum partai manapun akan sekuat apa pengaruhnya
Wakil pemimpin Liberal, Sussan Ley, juga awalnya berkomitmen untuk mencabut perubahan tersebut.
Yang manis, misalnya yang ini, ampas terigu. Panganan ini terbuat dari terigu, parutan kelapa, gula merah.
Kedi yang mengikuti turnamen merupakan hasil seleksi persatuan golf di Jawa dan Bali.
Permintaan besek anyaman bambu ini berasal dari berbagai wilayah di Kabupaten Klaten.
Kedai es campur Sinar Garut memang sudah menyebar luas di Jakarta dan sekitarnya.
Tapi ini aku penasaran sih, soalnya kan salah satu ini juga lah.
Jadi nanti selain yang harus disiapkan adalah bibit.
Jangan lupa nonton, tadi kalau lihat trailernya juga udah bikin deg-degan ya. Kita tunggu nanti reviewnya seperti apa.
Menit ini dalam konteks antara jalan dan jogging tadi ya.
Saya harus akui di 2024 ini.
Misalnya ada tekanan, tekanan politik, tekanan ekonomi, dan lain sebagainya.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Marcellus Enalanga dan Penry Buckley untuk SBS News.
Sang pemilik usaha kuliner mengaku bacang beserta isian jando dibuat dan diracik langsung menggunakan resep.
Setuju apa nggak setuju?
Katakanlah begitu ya, dengan Islam.
Sandi, ada Febri ya kan dulu.
Kita akan bergeser ke menteri berikutnya.
Demikian tadi pendengar rangkuman khusus Australia Explained.
Menurut Rahma, tantrum dewasa sendiri bisa terjadi karena memang setiap manusia memiliki tiga sifat karakter umum atau ego state.
Jadi memang simultan kita lakukan ya secara bersamaan untuk memberikan perlindungan proteksi.
Pertanian berbasis ekologi, dan banyak lainnya yang sudah dilakukan oleh komunitas.
Oleh karena itu rambu-rambu itu sudah dikasih tahu.
Apalagi semakin kita tua dan ini juga sesuatu yang bisa dilakukan oleh siapa pun.
Ataupun juga misalnya BPJS atau KJP dari warga Jakarta.
Pabrik kita itu sekarang rendemennya itu jauh di bawah.
Sehingga nanti pada hari hanya mereka akan bisa menerima ini dengan baik. Begitu.
Sekarang saya ingin satu persatu karena dibahas satu jam pun buku ini tidak akan selesai. Jadi saya akan mohon pengalaman Bapak sewaktu menjabat.
Itu hanya yang terdaftar saja loh, yang tidak terdaftar juga banyak.
Maksudnya keuntungan di lu nya apa selain lu bisa join ke mereka, dikasih apa aja sama Flying Wheel?
Mengawali kekuasaannya di periode yang kedua 2019.
Jangan juga modernisasi kemajuan ini juga menghilangkan budaya kita.
Ya. Ini baru kita sekarang dievaluasi.
Kemudian kita akan lihat juga.
Di mana saat ini saya berada, kondisi arus lalu lintasnya sudah lancar.
Dan kembali, perbedaan itu adalah kenikmatan.
Indra adalah dewa perang yang sangat dihormati mereka.
Oleh karena itu direkomendasikan tetap untuk mendapatkan vaksinasi untuk menambah proteksi kita.
Bagaimana Bapak melihat dua katalis ini terhadap pergerakan IHSG sepanjang pekan ini, Pak?
Kalau pinjol yang berizin.
Selain itu, tentunya ragam kuliner berbahan dasar stroberi bisa Anda nikmati di sini, seperti pizza dan aneka minuman mocktail.
Di Malang lah pertandingan bola. Saya nonton di situ.
Jadi jangan pernah menyangkal.
Ya bisa kerjasama dengan pihak swasta.
Saya kira ketua tim pemenangan dari mana pun, asal dia bisa diterima oleh berbagai kalangan yang ada.
Ya, karena semua masuk ke TU dan bagian umum.
Lu di YouTube juga kan diceritain emang cedera lu 2 kali ACL lagi dua-duanya kan.
Kalau ketika bencana kita menolong satwa.
Tetapi tentu dengan kekuasaan yang tergantung seberapa besar akses dia ke lembaga formal.
Ih, mantep bener dong ya, mama lu bangga betul ya?
Para pengunjung pun sangat antusias dengan atraksi ini.
Tapi dari segala sesuatu yang paling penting adalah protokol kesehatan dan mematuhi apa yang sudah disampaikan oleh pemerintah.
Dan orang yang di penghuninya nggak sempat lagi keluar dari sel tahanan.
Karena kan mungkin itu berapa, kayak let's say 8 tahun yang lalu kan mungkin belum.
For example, at the moment there's the war between Russia and Ukraine, so there is misinformation.
Badan Pangan ini perpresnya.
Baik, kalau dari Pak Hamid seperti itu, lalu saya coba ke Pak Jasilul ini, Pak.
Apakah daya jual dan bergen positionnya akan sekuat seperti
PTPN 3 itu sebenarnya sudah mau merencanakan swasembada gula.
Sementara pemilu yang bebas di Brasil.
Baru kali ini kita semua menyaksikan.
Di jam sekolah atau jam pulang masih kosong?
Nggak mungkin solid terus ya, Bulan madu kan pendek gitu.
Jadi lewat Coach Rinaldi ketika dia bergerak, anak-anak tuh udah oh ngeliatin dia tiruin, ngeliatin tiruin, ngeliatin tiruin. Itu satu.
Dan 5 nomor pertandingan pada berbagai platform dan genre.
Untuk ya tadi kan sudah bagaimana menjaga kesehatan.
Mr. King juga menyampaikan bahwa perasaan dan emosi yang tertekan.
Dan tadi Anda juga sudah menyebut Presiden Jokowi sampai turun tangan mengecek stok dan perkembangan harga beras.
Kayak kita makan tahu, paling enak makan tahu pakai cabai rawit hijau.
Kalau letusan bisa dilihat dari kegempaan.
Ya, kereta cepat Jakarta-Bandung ini memiliki kapasitas penumpang sebanyak 601 orang.
Ada yang berkewarganegaraan Indonesia.
Gue juga, gue sih pandangan ke Bonville yang kemarin Bonville ngomong sih.
Jadi akan terbagi dua. Yang selanjutnya kita akan masuk ke proses selanjutnya.
Menurut saya sangat tidak mudah siapa pun yang berkuasa di Indonesia tiba-tiba jadi diktator. Sulit.
Tetapi justru kembali ke ajaran agama.
Biasanya kan kalau memasarkan produk kan selalu.
Nah, untuk para lansia ataupun mereka yang punya comorbid tadi,
Seperti suspensi motor yang fleksibel, kaki-kaki penyangga yang tinggi dan seakan siap menerabas segala medan jalan, serta mesin yang memiliki torsi besar.
Nah, kain geringsing ini oleh masyarakat adat Tenganan Pegeringsingan.
Intinya semua harus dari hati ya. Thank you banget Daniel, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected Korean Corner.
Dan yang penting, yang cukup penting, yang sangat penting adalah adanya gap yang cukup besar.
Apakah kemudian pihak sekolah akan menyediakan konseling bagi para siswa yang mengalami trauma ini secara psikologis akibat kecelakaan maut ini, Pak Mawardi?
Kita masih nunggu setengah jam lagi dari tadi muter ini. Aduh.
Sebagai wagub di Jawa Timur ya.
Tidak akan bisa maju kalau.
Ini kan menunjukkan apa namanya perlindungan terhadap mekanisme perlindungan sosial terhadap anak kan lemah.
Salah satu keseruan di taman burung yang ada di Lembang ini adalah
Baru masih tahapan Jawa Timur tuh mereka ya. Oke.
Kita nggak lihat yang cocok untuk pemakaian pribadi.
Kita lihat dulu di era Presiden Soekarno.
Selain itu, harga yang bersahabat yakni berkisar antara 25 hingga 95 ribu rupiah juga menjadi daya tariknya.
Untuk membahas ini telah hadir melalui sambungan virtual Muhroni, Ketua Koperasi Warteg Nusantara.
Kalau produksi dengan Kementerian Pertanian.
Jadi tentunya ini tetap dilakukan secara bertahap ya.
Bener-bener kayak masih ngaktifin otot doang gitu.
Dan juga untuk kabinet Gus Dur gitu ya.
Melukat itu benar-benar membersihkan kotoran dari dalam tubuh.
Nah, ini fungsinya untuk memasang kulit ke beduk.
Tindakan yang saya lakukan.
Dan laboratorium pihak ketiga yang membuktikan kepatuhan telepon tersebut.
Tergantung kedua negara, Israel dan juga Iran, begitu juga dengan sekutu-sekutunya.
Pemotongan pajak bagi mereka yang berpenghasilan tinggi akan dikurangi.
Karena satu hal yang harus diingat bahwa Sandi selama ini punya bergen position yang cukup kuat.
Yang membidangi pengawasan perilaku pelaku usaha jasa keuangan.
Kalau Anda pesan menu pindang, biasanya menu ini dimasak dengan beberapa proses.
Itu sekarang sudah ilmu sudah menuju ke arah sana. Ya.
Desi Aritonang, Maria Oktober, Jakarta.
Apakah demikian atau mungkin semakin bisa diketahui karena ada pelaporan ataupun investigasi yang dilakukan?
Bergerak tangannya ke belakang itu kan biasa pemain bola melakukan.
Secara diametris dengan apa yang dilakukan di awal.
Pelaksanaan vaksinasi booster ini pun juga harus sesuai dengan kriteria.
Sehingga anak-anak akhirnya bisa mengakses dan bisa melihat konten-konten yang membahayakan bagi dirinya dan masa depannya.
Dan untuk di KPP Pratama Setiabudi sendiri, perharinya rata-rata ada sekitar 50 orang atau wajib pajak yang melaporkan SPT tahunan.
Apa yang berasal dari udara akan kembali ke udara.
Dan masjid ini tidak hanya sebatas.
Kapan kita harus meminjam.
Itu menjadi stimulan untuk masyarakat.
Tentu saja lagi-lagi ini diskusi yang.
Udah kalah tenar sekarang tuh, Mas. Iya.
Memaksa pejalan kaki harus turun ke jalan.
Tidak segera melaksanakan progres dengan bagus dan vaksinasi yang merata sampai 70% populasi.
Berusaha semaksimal mungkin kemudian kolaborasi.
Mas Said kan keras banget ya mengkritik Pak Jokowi ya.
Jadi kalau apa namanya.
Kita ingin Israel berhenti, tapi kita juga harus
Kan? Kenapa nggak pede nih makannya kan?
Oke. Ketua Dewan Pembina nggak mungkin.
Saat ini sudah ada pakar vulkanologi Pak Surono atau biasa disapa Mbah Rono.
Berdiri dengan keberanian moral dan intelektual.
Bahwa ada program-program strategis yang ini memang harus dilanjutkan.
Maka tadi Pak Sekda saya sudah langsung membuat jadwal biar tidak terjadi antrian yang membludak, dinas ini jam sekian, dinas ini jam sekian, dinas ini jam sekian.
Waduh, kebayang tuh sibuknya Kang Robi kalau misalkan pelanggan datang seperti apa.
Tapi salah satu keputusan besar lu juga ini ya Ging ya, untuk milih di PON.
Sebuah penelitian Universitas Stanford di Amerika Serikat menyatakan bahwa Indonesia merupakan negara yang penduduknya itu paling malas berjalan kaki.
Kalau udah selesai diproduksi, ada distribusi tadi Mbak Desi udah sampaikan.
Itu juga sudah gampang untuk menggambarkan.
The end, they say, just don't worry.
Banyak yang waktu yang tepat untuk pembeli mencari properti saat sekarang ini.
Berhutang di salah satu perusahaan.
Hak dan kewajiban pelaku usaha jasa keuangan.
Jangan sampai ya kayak misalnya istilahnya.
Kan tadi kita sempat 155 ya.
Oke, kamu berhenti, tapi saya
Bahwasanya ketika menghafal Quran pasti juga ada rintangannya.
Mungkin warganya yang memberikan, oh di kami belum ada trotoarnya, mohon dibangun.
Di tempat ini, kabin dibuat benar-benar mirip dengan ruang kendali masinis di KA Cepat sungguhan.
Masih mungkin nggak sih PAN pindah gerbong gitu?
Perubahan itu adalah sebuah sunatullah.
Semua sudah ada di situ.
Kan negara itu kewajibannya mengakui, melindungi dan memenuhi hak konstitusi gitu.
Kalau untuk pengiriman, kita masukin styrofoam.
Maka pengalaman-pengalaman itulah yang akan kita pakai untuk nanti.
Kalau misal dibilang dari kota Semarang, aku nggak mau.
Namun, jika Anda tidak bisa datang ke tempat pemungutan suara pada hari referendum.
Kita yang masuk ke bank terkait.
Kalau tadi kita berkaitan dengan rokok.
Lama-lama besar, lama-lama besar.
Beliau aktivitas kerajaan yang luar biasa ketatnya, dan walaupun sudah dipilih.
Namun kontraflow itu sendiri sudah berakhir malam tadi sekitar pukul 23.30 dan pagi tadi kami memang sempat menemui bahwa
Komisi Pemilihan Umum Australia mengatakan.
If we're binding rock to use as, say, a spear.
Federasi Olahraga Surfing Indonesia (PSOI) yang dipimpin oleh pengusaha kenamaan Pandu Syahrir yakin.
Itu berapa persen dari konsumsi sapi?
Sekarang di ini ya, paling dibicarakan.
Kalau udah jadi bolongannya, udah sesuai untuk ruas-ruasnya, udah kayak nyusun puzzle aja ya.
Kalau dari target sisi kuantiti tadi itu targetnya sehari 1.000.
Nah, dari tanggal 13 sampai batas akhir pendaftaran itu dihitung secara teliti, cermat.
Itu yang bakal kita, itu yang membuat harga dia.
Ini kan jadi sesuatu yang sangat berat sekali, Mbak.
Berdiri sejak tahun 1960-an, pelanggannya datang dari lintas generasi.
Turun-temurun tinggal di Kota Denpasar. Husnul Fahmi, Ketua Pimpinan Wilayah Muhammadiyah.
Karena itulah proses menggulungnya juga harus cepat dan tepat.
Kendala terbesar sekarang ini ya semenjak COVID.
Terlebih ketua umumnya Pak Erick Thohir.
Sayangnya cerita gagah angkot mengaspal di jalanan Kota Bogor kini tinggal kenangan.
Is full of emotion.
Jadi kayak bener-bener lingkungannya bener-bener nggak yang kayak nggak terarah mau yang serius gitu.
Karena yang sejauh ini udah deklarasi, Bu.
Karena itu akan mempengaruhi kepercayaan publik.
Mereka pengen meringankan beban orang tuanya juga dari basket.
Kalau masyarakatnya tidak mau mengerti.
Ya, dia lebih wing, benar.
Oke, Naya, tidak ada lagi ya alasan masyarakat untuk tidak melaporkan SPT.
Di mana kondisi ini berisiko menyebabkan diabetes.
Jadi makanya sekarang justru.
Oke, Pak Hari, ya Pak Hari, menurut Anda seperti apa kemudian nanti tampuk kepemimpinan kerajaan Inggris?
Kita tetaplah bersama kami, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Jadi artinya apa namanya?
Nah Pak, ini kan kemarin.
Nah, untuk COVID-19 juga kondisinya seperti itu.
Untuk itu kita langsung saja bertanya kepada narasumber kita kali ini.
Taking nothing for granted, and we believe it's very close.
Itu adalah dampak kepada kesehatan.
Yang gurih dari ketan sudah.
Nah, itu kecenderungan eksklusivisme.
Sendirian bersama penari pria sesuai alur cerita.
Terus kita memberikan saran kepada para pedagang, coba negosiasi dengan pemasok.
Oh, berarti dari kabupaten udah ngeri banget tuh.
Es krim arang ini disajikan dengan es serut, kacang merah, jelly.
Yaman, Somalia, dan Myanmar berada di peringkat.
Nah, tetap positif bagi pasar Indonesia.
Mereka melakukan hal itu secara sukarela.
Kemudian tenaga juga terkuras, tenaga pikiran.
Jadi betul-betul aku tuh disorotin dan di blow up dengan media.
Kerupuk tuh makan kayak gimana ya, kurang aja, ada yang kurang gitu.
Penting untuk disadari bahwa perubahan adalah proses bertahap.
Nggak mau punya anak di Twitter gitu kan.
Minat ke dokter spesialis itu menurun?
Yang mendisrupsi kemajuan teknologi digital di Indonesia, terutama.
Nggak ada, adanya beras Ciherang kan nggak pas gitu.
Selebihnya, bila masih belum merasa lebih baik untuk menangani tantrum pada orang dewasa,
Ki Tengger Jati merupakan seorang
Karena CRRC itu memang dia membuat keretanya itu berdasarkan hasil dari survei dan yang lain.
Gak apa-apa lah tapi.
Sama. Iya, langsung barengan PLN, IndiHome, Gojek, langsung kementerian.
Namun serabi menjadi favorit pengunjung.
Charcoal atau arang memiliki manfaat bagi kesehatan tubuh.
Kalau yang saya buat itu dia potongannya lebih besar.
Ada yang bilang, ini yang sering ini kan Islam Kristen.
Misalnya ada 20 warteg tergabung di misalnya berapa ton, itu kan harganya lebih murah.
Terus kayak bisa collab sama dunia digital juga gitu.
Kerja keras lahir batin selalu itu.
Nggak terlalu musingin sama pendidikan.
Ini untuk administrasi pembuatan SPSKDO, Mas ya.
Harus diintegrasikan dengan semua, bahkan harus diintegrasikan dengan sirkular ekonomi warga yang ada di sana.
Oleh karena itu kepindahan Sandi ini.
Maka dibutuhkan ukuran rem cakram yang lebih besar agar bisa menunjang pengereman yang maksimal.
Yang intinya adalah meminta Israel untuk mundur sebetulnya.
Anda juga tadi sudah menjelaskan juga bagaimana mungkin ini regulasi agar persaingan bisnis.
Di pabrik itu masuk dan nanti hasil akhirnya itu rendemennya tinggi.
Elastis bandit ini fungsinya untuk memperlambat, bukan menghambat.
Kami memiliki program yang kami sebut dengan AMAN ya.
Kalau ini terus menerus, bagaimana mereka kalau semakin lama semakin besar, apa dampak yang sangat kelihatan? terus menerus akhirnya,
Faktor-faktor inilah yang saya kira menjadi sangat penting.
lebih kuat dan proses demokratis ini
2024 karena waktunya sampai Desember ini idealnya waktunya sangat kurang.
Kita juga memanjatkan doa dengan penuh ketenangan.
Ini dua-duanya, karena ini rakyat kan.
Wah, Pak Marji buka jaket biar wasitnya ketipu nih.
Karena di liga ini nilai ekonomi besar.
Jadi ada 6 orang siswa yang menjadi korban yang dimakamkan di tanah wakaf.
Kamis sore waktu setempat membawa kesedihan mendalam bagi banyak orang di Indonesia.

Sudah sejak 7 Oktober.
Kenapa ini perlu kita lakukan evaluasi yang lebih mendalam.
Tapi kalau Anda gambarkan berarti seberapa kemudian parah kondisi di sana, fasilitas publik apa saja yang kemudian menjadi lumpuh?
Saya menangkap itu yang tadi disampaikan oleh Ibu Kurniasih.
orang orang australia adalah salah satu di dunia untuk berbagi artikel yang berat
Ya karena memang tugas petugasnya tidak ada untuk melakukan itu.
Jangka panjang guna membatasi pemanasan global. Dr. Simon Bradshaw yang
Jumlah wajib pajak orang pribadi maupun badan.
Omset pemilik usaha pembuatan kerupuk kulit terbilang menggiurkan.
Ground through what will become Housing Australia.
Boleh setuju kenapa, boleh nggak setuju kenapa.
Terus ya yang paling baik menurut gue, dan ternyata emang menurut gue pilihan gue paling tepat ya di Prawira ini.
Terlalu ini ya, mungkin pejalan kaki yang harus mengalah.
Oke, aku ke Mbak Dev.
Sehingga mereka melakukan aktivitas-aktivitas kemanusiaan itu di Gaza Selatan.
Menurut LBH Serikat Petani Pasundan yang juga mengawal kasus ini,
Bunuh diri dan membunuh orang lain, ya kan?
Ada dua teknis sebenarnya pemeriksaan ini.
Nah, ini bagaimana kemudian bisa meyakinkan jumlah partisipan dari kelompok ini juga akan tinggi juga?
Jadi untuk packer-packer ini tentu akan makin memperoleh kesempatan.
Padahal ini kan untuk melindungi masyarakat.
Di antaranya adalah siswa, satu guru, dan juga satu pengendara motor yang juga tertabrak bus.
Si bapak juga di kantornya lebih konsentrasi juga kerjaannya gitu.
Bukan malah hanya mengkonseling tapi tidak melakukan follow up yang konkret terhadap orang yang melaporkan itu.
Kalau Sehati itu sekolah bola basket, jadi bukan klub. Ya emang sekolah aja gitu.
conditioning ngebalikin ngebalikin apa ya kondisi fisik gitu sih awal awal gitu
Lalu kemudian mengikuti kegiatan rehabilitasi di panti rehabilitasi, lalu kemudian dan lain sebagainya lah ya.
Tolong jelaskan sedikit sebenarnya kenapa sih Mas Lukman dan Mbak Ida memilih gaya Japandi?
Antar umat beragama yang tetap dipertahankan sebagai bentuk toleransi.
Biasanya anak basket manajemen, ekonomi, bisnis gitu.
Dan juga sebenarnya jalan-jalan di keliling rumah juga ya.
Peningkatan kasusnya juga sangat cepat ya.
Di Kertanegara Jumat malam itu.
Negara mana mengutuk juga, tapi kan itu.
Udah dari kelas 3, dari kelas.
Dan pasti sudah memiliki dampak negatif ya terhadap kehidupannya.
Untungnya itu selalu suportif sama keputusan-keputusan saya.
Masa dua kali ngasih kartu kuning pertama tidak ngelihat VAR.
Nama Sinar Garut itu awal mulanya dari Pak Haji Ucu dan sekarang sudah menyebar banyak di Jakarta, khususnya untuk Jakarta.
Sebenarnya kan Arief tuh mulai basket juga SMP ya kak ya kalau nggak salah ya, SMP baru mulai basket.
Kenapa sih? Kan harusnya nggak ada masalah gitu, kata si Muslim ini.
Itu berarti banyak banget dong muridnya.
Dan memberikan akses yang luas kepada masyarakat untuk melapor dan petugasnya juga cepat merespon.
Semuanya di luar Jabodetabek itu kan juga keluarga dan masyarakat Indonesia juga.
Kondisi ini diakibatkan oleh dinamika atmosfer yang signifikan.
Merek es campur Sinar Garut ini baru disisipkan sekitar tahun 1970-an.
Yang tahu nanti Pak Sandi sendiri.
Pertumbuhan ekonomi terbesar dunia.
Vihara ini dijuluki sebagai Istana Naga.
Dan harus unik dong.
Paling-paling pemugaran sehingga menjadi bentuk masjidnya seperti ini.
Di Setrum berikutnya dengan topik-topik yang lebih menarik lagi.
Yang dicari Tegar, Tegarnya dia sudah ke.
Yang ini sebetulnya udah dapat persetujuan dari warga sekitar.
Secara spesifik Anda ingin menyebut bahwa Sandi ingin menjadi apa nih majunya? Capres, cawapres?
Jadi kita cuma mengandalkan pertumbuhan ekonomi saat sekarang ini.
Terus kayak tiba-tiba set.
Di mana kita bisa meluncur tanpa harus mengerem.
Hari aja untuk kita bisa ketahui secara publik ya. Gitu, Mas,
Bahkan kemudian, oh paling bagus nanti jalan di atas batu-batu kecil itu yang menyenangkan.
Kalau kita lihat asam atau basa.
Nah, karena kita juga ada di kondisi pasar bebas.
Tenaganya pun terkadang dari samping.
See. So I'm not going to predict the number.
Setelah menyantap berbagai hidangan lezat khas Bogor.
Pada saat harga di luar naik.
Bahwa Anda dapat mengajukan permohonan pemungutan suara melalui pos.
Nah, jadi SM juga kan operasionalnya sekarang lagi berhenti kan.
Itu belum tentu untuk menyelesaikan masalah, Mas.
Kita selalu riset ya, jadi gimana cara dapetin sayur yang bagus.
Jadi ketika ada ruang temu ya ruang temu aja gitu.
Fight dulu, tunjukkan bahwa kita memang layak untuk bisa memenangkan pertandingan.
Sangat kompak ya, sangat bagus.
Ya betul, saat ini saya berada di Siheng sekitar 20 menit.
Segala macam bentuk kekerasan ini sesuatu hal yang tidak bisa dibenarkan seperti itu.
Jadi terutama kepada POJK.
Namun terbatas secara ekonomi.
Selama proses sangrai bisa juga menambahkan aromatik untuk menambah aroma dan menambah cita rasa pada sajian kopi jengkol. Oke, kata bapaknya panas-panas harus langsung dihaluskan karena kalau nggak mata pisaunya
Sehingga bisa menjadi atau mencapai tujuan yang sama dengan stakeholder lainnya.
Dan agar pilihan suara Anda itu terhitung.
Nah, jadi yang lebih parah kalau kena di leher itu udah sakit sekali.
Jadi kadang-kadang orang tua harus hati-hati juga.
Kalau diproses di pengadilan.
Sama pemerintah dan teman-teman media semuanya.
Kan nggak boleh ke depan kan, saya di pinggir.
Tapi biasanya itu kan berkaitan dengan keperluan ini ya.
Ataukah penambahan anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB?

Makanan seperti gorengan hingga nasi dengan lauk menjadi menu yang terkesan itu-itu saja.
Dan biasanya lahar ini karena endapannya awan panas bisa menjadi panas gitu.
Dalam rangka Hari Pejalan Kaki Nasional.
Apa kayaknya nggak beda jauh ya berarti kompetisinya atau gimana kak pada saat itu?
Kami bisa melakukan langkah-langkah lebih taktis, saya pikir.
Namun dilakukan secara bertahap karena juga ketersediaan belangko yang cukup terbatas.
Di tempat ini saya ikut membuat beragam olahan makanan dan jajanan yang terbuat dari buah sukun.
Tapi satu tahun itu gue tinggal skripsi, gue molor.
Ada tiga nama orang dengan marga Batak berbeda.
Masyarakat banyak ya, yang ada di pasar, terus kemudian yang masyarakat umumnya begitu.
Akan memeriksa surat-surat persyaratan di setiap pintu masuk halte bus.
Tahun berapa itu ya? 2016 waktu CLS udah.
Nah, jadi mental set mayoritas minoritasnya ini ketika ketemu dengan paham keagamaan yang eksklusif.
Dari perubahan iklim, dan hal ini berpotensi mengancam keberadaan manusia. Mengurangi
Ini kenapa sih orang-orang non muslim kok setiap kali lihat rumah
Bahwa dia tidak akan mundur sampai ajal menjemput beliau.
Nah, mungkin metode menurut saya perlu juga.
Di saat kondisi kenaikan harga pangan atau justru harus cari strategi lain nih, Pak?
Itu lumayan besar masalahnya.
Jadi kita itu sekarang pengennya kemandirian pangan ya.
Selanjutnya ada Muhammad Anton, Wali Kota Malang pada Maret 2018 menjadi tersangka suap terkait pembahasan APBDP pemerintah Kota Malang tahun 2000.
Anda jangan hanya jadi pemenang pilpres dan penghuni istana.
Transportasi massal, penanaman pohon yang sebanyak-banyaknya.
Presiden, siapa pun yang nanti jadi presiden.
Maka yang ini nanti akan berubah lagi.
Kadang kan kita tidak bisa mengutarakan dalam kata-kata kan.
Ke depannya, keberadaan toko buku akan dikolaborasikan dengan kedai kopi dan ruang publik dan rekreasi yang berkaitan dengan komunitas.
Baik pejabat dari Bareskrim Polri maupun dari Kominfo.
Satrio Adi Wicaksono, Imam Muhairib, Kota Bogor, Jawa Barat.
Promote content that's getting immediate reactions, like really bursty reactions from people. And people are very quick to share stuff that
Pemain-pemainnya juga tiap sekolah gitu rata di sekolah ini ada timnya juga dan kita tuh compete satu sama lain gitu.
Hal ini berarti pengemudi dibayar untuk pengiriman yang tidak pernah terjadi.
Perayaan Hari Idul Fitri di Pulau Dewata Bali kental dengan tradisi sebagai akulturasi budaya.
Dari sejak lahirnya Bhayangkara FC saya ada di dalam.
Dampak perubahan iklim melibatkan.
And.
Ini kan bukan pemain bola yang bisa ditransfer resmi lalu kemudian pakai administrasi dan surat menyurat dan perjanjian kan gitu.
Berarti pas di smp itu sempat ada nekunin olahraga lain gak sih?
Mbah Mukoyim dianggap penjajah sebagai orang yang berbahaya kala itu.
Tapi pemilu merupakan salah satu momentum yang menarik karena memang dianggap sebagai salah satu turning point.
Jadi emang mereka buat, kebetulan kan kita masih junior kan hitungannya, masih high school kan waktu ke sana.
Mbak, tapi di media sosial itu.
Sementara ini patokan pemerintah kan 2,3 juta.
Apalagi kalau sudah mau main di greenhouse ya, menggunakan polybag juga kalau rumah tangga.
Dilakukanlah pengangkatan oleh Kemenpan RB, Kementerian Aparatur Sipil Negara.
Padahal harusnya kan tidak dilihat dari situ.
Kalau untuk pesertanya itu kita undang sosialisasi seluruh SD di Surabaya.
Karena mereka sepertinya tidak mendapatkan keuntungan yang signifikan.
Jadi mereka tidak akan terlalu gegabah untuk membuat semuanya serba alot yang menghasilkan.
Lupa gue. Kayaknya sih gue ya.
Tadi saya contohkan Tarkam gitu.
Nobody drop shit. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Dan lokasinya hanya terpisah oleh Bundaran HI. Saya akhirnya naik bus Transjakarta.
Well, because there's increasing evidence that burning gas in our homes carries very significant health risks. Mr. Tang juga.